Terima kasih Anda masih bersama kami. Yang tengah hangat dan kian panas adalah gaya komunikasi Ketua Dewan Kehormatan PAN, Amien Rais.
Yang disebut-sebut kerap menyerang Presiden Joko Widodo.
Belakangan, Amien Rais pun berniat membuka pintu silaturahmi bertemu dengan Presiden Jokowi, namun dengan sebuah syarat.
Amien Rais kian santer menjadi perbincangan publik.
Tak hanya di ranah politik, celoteh tokoh reformasi ini seolah mampu memanaskan situasi negeri.
Belakangan, Amin Rais rajin mengkritik pemerintahan Joko Widodo.
Bahkan tak sedikit yang menganggap sebagai serangan.
Serangan pertama Amin terhadap Presiden Joko Widodo yang ramai menjadi polemik.
Saat ia menyebut program bagi-bagi sertifikat tanah yang dilakukan Jokowi merupakan suatu pembohongan.
Amin bahkan menyebut program tersebut.
Pernyataan ini disampaikannya saat menjadi pembicara dalam diskusi Bandung Informal Meeting pada 18 Maret 2018.
Selanjutnya, saat ditemui media di kediamannya pada 19 April,
Amin Rais menyebut Ketua Umum Partai Gerindra, Prabowo Subianto adalah sosok militer yang baik.
Sementara Amin menilai Presiden Joko Widodo sebagai tokoh sipil berwatak otoriter.
Amin menyebut indikasi
Widodo otoriter dinilai dari wacana calon tunggal pada Pilpres 2019.
Yang terbaru, serangan Amin Rais kepada Presiden Joko Widodo kembali menuai kontroversi.
Kali ini, Amin menyebut Jokowi akan menjadi pemimpin yang dilengsarkan Allah.
Pernyataan tersebut disampaikannya dalam sambutan acara Rakornas PA 2.

Sarbini, Taman Wiladatika.

amin menyebut jokowi dodo adalah sosok militer yang baik

Ketika mengatakannya, Amin sambil menunjuk-nunjuk foto Jokowi yang ada di dinding aula ruang acara.
Runcingnya hubungan Amien Rais dan Presiden Joko Widodo pun ditanggapi banyak pihak.
Yang berharap keduanya bisa bertatap muka, menyampaikan kritik dan bersilaturahmi.
Amin Rais pun menyambut baik usulan pertemuan dirinya dengan Presiden Jokowi.
Namun dengan syarat pertemuan dilangsungkan di kediamannya di Yogyakarta.
namun dengan syarat pertemuan dilangsungkan di kediamannya di yogyakarta
Terakhir ada usaha ya untuk mempertemukan saya dengan Pak.
Sangat mudah sekali ya. Ya silahkan Pak Jokowi terbang.
Ke Jogja bukan semata-mata mau ketemu saya.
Mungkin ada asal di Gajah Mada.
Mungkin di Gunung Kidul.
Di Sleman.
Mampirlah ke rumah saya.
Syarat Amin Rais ini pun ditanggapi sejumlah pihak.
Sekjen Nasdem, Johnny Plate menganggap Amien Rais tidak mencerminkan sikapnya sebagai tokoh negara.
Kalau Pak Amin sebagai tokoh bangsa ingin bertemu, bertemu.
Jangan ada syarat-syaratnya.
Di mana saja, kapan saja.
Apabila tersedia waktunya bertemu.
Kalau mulai pakai syarat, maka pertemuannya nanti pertemuan bersyarat.
Dan itu bukan wujud dari ketokohan.
Bernada guyon, Ketua DPP PDIP Andreas Hugo Pareira.
Menyebut Amin Rais memendam kerinduan pada Presiden Jokowi.
Andreas menyebut Amin galak tapi kangen Jokowi.
Dan kini kami telah terhubung melalui sambungan telepon dengan Leli Aryani,
Pakar komunikasi politik. Selamat malam, Bu Lely.
Selamat malam Mbak Nisa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Kita sekarang akan membahas dulu nih gaya komunikasi dari Amien Rais.
Apa sebenarnya makna dari gaya komunikasi Amien Rais?
Masih dalam batas wajarkah serangan-serangan Amin ke pemerintahan Jokowi?
Karena ada yang menganggap.
Sekedar kritis, ada juga yang malah menganggap ini kok sepertinya caper ya.
Bahkan kangen katanya.
Ya, memang tiap orang itu kan punya kekhasan gaya komunikasi politik masing-masing gitu kan.
Ada yang bisa menyampaikan dengan diksi yang sangat teratur.
Dengan jeda yang terdiksikan demikian rupa.
Sehingga mudah dimaknai.
Ada juga yang kemudian menyampaikan satu kata pun persepsinya bisa beragam gitu.
Tapi sejauh ini yang saya lihat.
Memang komunikasi politik itu memang adalah persepsi gitu kan.
Sehingga apa yang terjadi, memang saya juga agak sedikit heran dengan Pak Amin Rais.
Kenapa begitu gregetan sama Pak Jokowi gitu.
Nampaknya dari mulai Pilpres 2014, beliau sangat gregetan sama Pak Jokowi.
Nah, yang jelas memang terdapat jarak komunikasi di antara keduanya.
Antara Pak Jokowi dengan Pak Amin Rais.
Karena model dan gaya komunikasi yang diinginkannya sesuai.
Juga karakter dari tipologi masing-masing pelaku komunikasi politik itu sendiri.
Yang berbeda yang kemudian tidak bisa dimaknai sama oleh komunikator politik lainnya.
Nah, ini yang membuat komunikasi politik di antara keduanya seperti tarik ulur gitu kan.
Tapi seperti yang dinyatakan oleh Pak Andreas tadi,
Seperti ada kerinduan Pak Amin Rais.
Dari nada kalimat Pak Amin Rais itu kalau memang iya.
Pengen ketemu, datang ke rumah saya.
Sebenarnya Pak Amin Rais juga menginginkan ada komunikasi itu menurut saya.
Ya, kalau kita selain berbicara mengenai gaya komunikasi jarak jauhnya ya.
Sekarang yang juga menjadi sorotan adalah kemungkinan bertemunya nih.
Terbuka untuk bertemu tapi ingin didatangi, tidak mau mendatangi.
Kalau kita lihat dari segi etika atau gaya komunikasi antara tokoh bangsa dan juga presiden.
Apakah ini sah-sah saja untuk memberi syarat kepada presiden untuk mendatangi?
Dan sebenarnya seberapa penting
Pertemuan dengan Amin Rais ini?
Ya, kalau misalnya ditanya siapa sih yang lebih dulu menjadikan dirinya tokoh bangsa?
Kita bisa menjawabnya Pak Amin Rais gitu kan.
Dari mulai reformasi misalnya.
Nah, menurut saya tidak perlu ada syarat seperti itu gitu.
Nah, dalam kapasitas sekarang ini Pak Jokowi itu kan adalah presiden.
Biar bagaimanapun kalau Pak Jokowi mengundang Pak Amin Rais.
Ya, Pak Amin Rais bisa saja datang ke istana.
Tapi mungkin kalau dia yang harus datang, gengsi itu pasti.
gengsi dalam komunikasi
gengsi dalam komunikasi
Tensi dalam komunikasi itu selalu muncul berbarengan.
Menurut saya juga memang menjadi tidak penting untuk membicarakan siapa yang mengundang lebih dulu.
Atau siapa yang datang, ke mana datangnya.
Tapi pertemuan itu menurut saya patut terjadi.
Karena ketika jarak komunikasi itu tidak dipertemukan secara langsung.
Juga lewat mediasi, maka modelnya juga akan berbeda.
Lalu kemudian berubah sedikit diksi suara saya.
Itu kan sudah berubah kalau ada orang lain yang menyampaikan.
Intinya komunikasi politik itu kan how elegant can you go.
Jadi seberapa bisa kita menyampaikan pesan politik itu.
Lalu seberapa besar juga orang bisa mempunyai kemampuan untuk menangkapnya.
Nah, yang berbeda adalah ketika persepsi di antara keduanya berbeda,
Maka yang dimaksudkan dalam How Elegant Can You Go itu tidak akan ketemu gitu.
Jadi tidak penting menurut saya siapa yang akan mengundang.
siapa yang akan datang
Pak Jokowi juga bisa datang ke Pak Amin Rais.
Karena tipologi Pak Jokowi juga bisa datang ke mana saja.
Saya lihat dia bisa ke Hambalang.
Nah, tapi dengan Pak SBY kan Pak SBY yang datang ke istana misalnya gitu.
Nah, Bu Lely, ini menarik juga ya berbicara terlepas dari siapa yang diundang atau siapa yang mengundang.
Namun kritik atau serangan-serangan Amin ke Jokowi selama ini
Sebenarnya kan pasti memiliki efek kepada publik.
Ditanggapi publik dan elit politik ini seperti apa?
Apakah kira-kira mampu kemudian menggoyang suara Jokowi?
Atau bisa jadi jadi senjata makan tuan untuk Amin Rais? Ya.
Mbak Anissa pernah nggak misalnya coba tarik sejarah ke belakang.
Pak Amien Rais itu siapa saja pemimpin salah di mata beliau itu.
Beliau pernah mengkritik Pak Harto, pernah mengkritik Habibie.
Juga mengkritik Gus Dur, Bu Mega, Pak SBY juga.
Jadi setiap pemimpin punya wacana tersendiri di mata Pak Amin Rais.
Untuk menjadi sesuatu yang bisa dia kritisi.
Nah, tinggal bagaimana mengelola cara-cara kepemimpinan itu.
Yang bisa dipertemukan dengan apa yang dikritisi oleh Pak Amin Rais.
Memang betul saya melihat ada kerinduan Pak Amin Rais untuk bisa diajak berdialog.
Nah, tinggal masalahnya adalah apakah Pak Jokowi yang akan datang.
Atau Pak Amin Rais yang diundang ke istana.
Jadi bukan Pak Amin Rais menyodorkan diri untuk diundang ya.
Tapi mungkin ada orang-orang tertentu.
Nggak apalah menurut saya tipologi kepemimpinan di negeri ini.
Dipertontonkan dengan bagaimana para negarawan itu saling berkomunikasi.
Dengan cara yang baik, dengan cara yang santun.
Yang bisa menjadi pembelajaran politik ke depan.
Sehingga mereka-mereka yang sekarang tengah belajar berpolitik itu bisa menjadikan mereka itu sebagai referensi frame.
Referensi yang bisa mereka jadikan rujukan ketika mereka juga masuk ke panggung politik kelas utama seperti itu.
Ya, tapi menarik juga untuk melihat sikap Amin ini yang jelas menunjukkan ketidakberpihakannya untuk Jokowi.
Kira-kira apakah berpengaruh juga nanti di Pilpres 2019 dan bagaimana hubungan Jokowi dengan PAN nanti?
Apakah kira-kira Amin Rais ini masih bisa dirangkulkah atau mungkin malah mempengaruhi hubungan dengan PAN?
Ya.
ya mempengaruhi hubungan dengan pan
Saya pikir di PAN itu kan ada dua matahari kembar loh.
Ada Pak Zulkifli, ada Pak Amin Rais.
Tinggal bagaimana sekarang siapa yang akan memenangkan pertarungan di antara dua matahari itu.
Tapi itu juga bukan menjadi sesuatu yang baik untuk dilihat sebagai peta pertarungan politik internal PAN ya.
Tapi juga antara Pak Zulkifli dengan Pak Amin Rais seharusnya juga punya satu pendapat atau pandangan yang sama tentang peta politik ke depan.
Nah, apakah ini juga akan menjadi rujukan bagi masyarakat untuk menentukan keterpilihan Pak Jokowi, elektabilitas Pak Jokowi?
Belum tentu juga, karena suara PAN hanya berapa persen ya.
Kalau Pak Amin Rais menjadi referensi bagi PAN misalnya, dan bukan bagi pemilih PAN misalnya.
Ini juga sesuatu yang berbeda untuk melihat bagaimana peta politik pertarungan di Pilpres itu ke depan.
Nah, apakah akan mempengaruhi? Tinggal tergantung.
Bagaimana, apakah juga PAN juga akan bertemu dengan partai koalisi lainnya atau tidak?
Itu juga kan masih wacana yang perlu kita lihat ke depan akan berakhir seperti apa.

Terima kasih banyak Ibu Leli Aryani.
terima kasih banyak
Anda untuk CNN Indonesia Connected.